Tim bola voli indoor Putri Jawa Barat mengawali langkah pertama dengan sempurna.
Dalam pertandingan babak penyisihan fase grup melawan kontingen Papua,
Mereka berhasil menaklukkan tim putri Mutiara Hitam dengan 3 set langsung tanpa balas.
Kedua tim bertanding di Gelora Sabilulungan Sijalak Harupat Soreang, Kabupaten Bandung.
Pada set pertama, tim Jabar mendominasi permainan dengan skor cukup meyakinkan, yaitu 25.
Begitupun di set kedua, tim Jabar kembali mengungguli tim Papua di hadapan ratusan penonton dengan skor 20.
Sebagian besar kemenangan Jabar tercipta saat melakukan servis.
Unggul di dua set awal, tim Jabar mulai mendapati perlawanan serius di set ketiga.
Tim Papua mulai ikut mendominasi permainan dengan saling susul skor.
Namun keberuntungan masih berpihak pada tim Jabar, Amalia Fajrina dan kawan-kawan.
Akhirnya dapat mengakhiri set ketiga dengan skor 2.
Kontingen Jawa Barat untuk sementara memimpin perolehan medali hingga siang ini.
Sementara posisi 2 dan 3 ditempati oleh DKI Jakarta dan Jawa Timur.
Berikut klasemen medali PON ke-19 hingga pukul 13 waktu Indonesia Barat.